Sidang lanjutan kasus perintangan penyidikan atau obstruction of justice terhadap pembunuhan Yosua Hutabarat kali ini digelar dengan agenda pembacaan nota keberatan terdakwa Arif Rahman Arifin.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela. Bella, selamat siang. Jam berapa sidang dimulai di sana?
Selamat pagi, Lady. Pantauan saya dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan saat ini sidang baru saja dimulai sekitar pukul 9 lewat 40 menit.
Di mana tadi terdakwa Arif Rahman Arifin tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sekitar pukul 8.30 dan langsung dibawa masuk ke dalam ruang tunggu sidang.
Tadi sekitar pukul 9 pihak dari tim kuasa hukum memasuki ruang sidang.
Dan dilanjutkan oleh tim jaksa penuntut umum dan terdakwa.
Dan saat ini masih dibacakan nota keberatan.
Di mana hari ini agenda sidang adalah pembacaan nota keberatan ataupun eksepsi dari pihak terdakwa yaitu Arif Rahman Arifin.
Yang sidang sebelumnya, tim kuasa hukum dan juga terdakwa meminta selama 2 minggu untuk menyusun dan juga membuat nota keberatan ataupun eksepsi yang hari ini akan dibacakan.
Namun pihak.
Dari majelis hakim hanya mengabulkan satu minggu, tepatnya 9 hari untuk menyelesaikan ataupun pembacaan nota keberatan eksepsi hari ini digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Seperti sama-sama kita ketahui bahwa Arif Rahman Arifin ini adalah merupakan terdakwa dari menghilangkan barang bukti.
Seperti kasus ataupun terdakwa lainnya, yaitu Ferdy Sambo, Hendra Kurniawan, Agus Nurpatria, Cuk Putranto maksud saya.
Irfan Widianto, Arif Rahman yang sedang menjalankan sidang saat ini, dan terdakwa Baiquni Wibowo.
Mereka bertujuh ini didakwa telah menghilangkan barang bukti dan dijerat pasal 4.
Junto pasal 32 ayat 1 UU ITE nomor 19 tahun 2016 atau dakwaan kedua pasal 233 KUHP subsider pasal 221 ayat 1.
Junto pasal 55 ayat 1 KUHP, di mana memang Arif Rahman Arifin ini bertugas ataupun berperan sebagai menghilangkan DVR ataupun CCTV yang ada di area lokasi dari tempat terjadinya pembunuhan berencana yang menewaskan Brigadir Yosua Hutabarat di rumah dinas dari mantan Kadiv Propam Ferdy Sambo di Duren 3 Jakarta Selatan.
Dan juga setelah itu Arif Rahman Arifin juga berperan untuk merusak barang bukti.
Yaitu berupa laptop dirusak karena di dalam laptop tersebut ada salinan dari CCTV yang berada tepat di depan rumah Kadif Propam.
Maksud saya mantan Kadif Propam yang langsung mengarah ke rumah dinas yang ada di Duren 3, Jakarta Selatan.
Dan laptop tersebut yang merupakan adanya backup ataupun salinan yang sudah dilakukan oleh Baiquni Wibowo itu langsung dirusak oleh pihak Arif Rahman Arifin.
Dan tindakannya ini mengikuti arahan ataupun permintaan dari mantan Kadiv Propam yaitu terdakwa Ferdy Sambo.
Dan memang sampai saat ini pihak dari tim kuasa hukum masih terus memohon ataupun meminta keringanan dari ataupun pengajuan nota keberatan ataupun eksepsi.
Karena menurutnya terdakwa Arif Rahman Arifin hanya mengikuti perintah dari atasannya yang di sini adalah Ferdy Sambo, Lady.
Baik, kami akan nantikan terus informasi terbaru dari Anda. Terima kasih, Bella.
Mulahela untuk informasinya melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.